Yang pertama di CNN Indonesia Update.
Ribuan warga turun ke jalan kota Buenos Aires.
Untuk memprotes kebijakan pemerintah Argentina.
Yang melakukan penghematan pada anggaran pemerintah tahun 2019.
Kepolisian terpaksa menembakkan gas air mata dan juga peluru karet.
Serta menggunakan meriam air untuk membubarkan demonstran.
Yang mulai bertindak anarkis di depan gedung Kongres.
Presiden Argentina berkomitmen untuk menyeimbangkan kondisi keuangan.
Atas permintaan dari Dana Moneter Internasional.
Yang menandatangani perjanjian dana segar senilai 57 miliar dolar.
Atau setara dengan 8.000 triliun rupiah pada awal tahun ini.
kepolisian terpaksa menembakkan gas air mata dan juga peluru karet
Selanjutnya, Badan Penanggulangan Bencana Kolombia.
Masih melakukan pencarian korban yang tertimbun.
Akibat tanah longsor yang terjadi pada hari Minggu waktu setempat.
Pejabat setempat mengatakan 9 orang meninggal dunia.
Dan 15 orang lainnya masih dilaporkan hilang.
Serta 280 ribu keluarga dilaporkan telah terdampak oleh bencana longsor ini.
Pemerintah Kota Barrancabermeja telah meminta warga setempat untuk tetap mengungsi hingga
Pemberitahuan lebih lanjut. Plenamente definidos. La vicepresidenta Marta Lucía Ramírez viajó al lugar de la tragedia. Desde allí advirtió sobre la presencia de urbanizadores ilegales que llevan.
A los ciudadanos a ubicarse en invasiones o sitios no aptos para la construcción y denunció que unos 21 barrios.
Badai Yutu menerjang Kepulauan Utara Mariana dan Guam.
Pada Kamis pagi waktu setempat.
Angin kencang berkekuatan 200.
km per jam dilaporkan menghantam kepulauan.
Yang termasuk bagian dari negara Amerika Serikat tersebut.
Badan Cuaca Nasional mengatakan badai tersebut diperkirakan.
Akan menyebabkan adanya gelombang ombak.
Yang memiliki ketinggian hingga 9 meter.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Akan kami lanjutkan kembali.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.